Siang, salam sejahtera untuk semuanya.
Yang dipimpin oleh Bapak.
Dokumen-dokumen terkait dengan.
Proses hukum yang akan berlangsung.
Lebih baik dan harapannya.
Di MK bisa menjadi pembelajaran juga.
Silahkan kalau nanti teman-teman ada pertanyaan.
Tapi saya akan nanti memberikan kesempatan juga.
Kepada Pak Ari untuk menjelaskan.
Apakah ingin pemilu ini diulang atau hasilnya dianulir atau bagaimana? Ada lagi yang lain? Biar
Satu, menunda sementara untuk mengucapkan selamat ke paslon 02 Pak Prabowo dan Gibran karena ada sebagian yang
Gini. Anies menyatakan itu adalah hasil penghitungan dan bukan keinginan rakyat. Dan yang kedua,
Belum bisa begitu menerima bahwa pemenang.
Ya, tiga.
MK. Sedangkan kemarin malam Nasdem.
Saya tegaskan sekali lagi.
Proses dan hasil sama-sama penting.
Akan memberikan hasil yang benar pula.
Jadi kita ingin menegaskan kepada semua.
Dan disaksikan oleh begitu banyak.
Dari mulai aspek kebijakan.
Kita ingin agar itu semua dikoreksi.
Jadi ini bukan semata-mata soal.
Substansinya, bagaimana proses itu.
Lebih baik lagi. Kemudian yang ketiga,
Menghargai dan insya Allah kita.
Dan kita saling menghormati.
Diambil oleh semua partai-partai.
Silakan. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
1 secara online kami sudah masukkan.
Pendaftarannya dan saat ini.
Di MK lagi proses administrasi.
Nanti saya akan hadir ke sana dengan beberapa.
Kawan-kawan untuk secara resmi.
Satu bulan lamanya kami sudah menyiapkan.
Permohonan gugatan ke MK ini.
Bukti-bukti yang cukup meyakinkan insya Allah.
Nanti lebih detailnya setelah.
Insya Allah atas kepercayaan dari Pak Anies dan Gus Muhaimin, kami akan menjalankan amanah ini sebaik mungkin dan menyelesaikannya secara terhormat.
Kebebasan berpendapat, kebebasan untuk mengungkapkan pikiran, berorganisasi itu dijamin konstitusi.
Dan hak warga negara ini harus dihormati karena itu bisa diungkapkan untuk isu apa.
Karena itu apabila kita menghormati konstitusi, menghormati prinsip bernegara kita, maka itu juga harus dihormati.
Jadi pandangan saya terhadap ungkapan-ungkapan saat ini yang dilakukan di luar MK adalah hak konstitusional yang harus dihormati dan tidak boleh dihalangi.
Kemudian terkait dengan undangan kita begini, pada prinsipnya.
Kita menginginkan agar proses ini berjalan tuntas.
Dari situ baru kemudian nanti kita lihat.
Tapi yang pasti kami tegaskan bahwa agenda perubahan itu terus ingin kita bawa.
Karena kita ingin Indonesia yang adil, Indonesia yang memberikan kesetaraan kesempatan.
Dan Indonesia yang pemerintahannya.
Memberikan ruang berdemokrasi yang benar, yang baik.
Jadi agenda itu yang akan kita bawa terus.
Doakan lancar dan izinkan saya menutup.
Izinkan saya menutup dengan menyampaikan kepada semua rasa terima kasih.
Terima kasih kepada hadirin yang ikut hadir di sini.
Para simpatisan, pejuang perubahan, para relawan, teman-teman media semua.
Dan kami ingin tegaskan bahwa kita berjuang melakukan perubahan, termasuk perubahan.
Di dalam proses pemilihan itu sendiri.
Supaya kualitasnya bisa menjadi lebih baik.
Dengan begitu insya Allah nanti generasi-generasi ke depan.
Juga akan menyaksikan Indonesia yang lebih adil termasuk di dalam proses demokrasi.